Let it go. Nah, itu dia tuh. Nah, nah. Yang lagi penasaran, halo semuanya, good morning. Halo, good morning. Aduh, capek nih. Jadi weekend ini saya sama Rizky itu lagi main ice
Yes, Belajar sih. Tepatnya belajar ya, Rizky ya. Saya pertama kali loh, Sar, ini. Agak ngeri-ngeri.
Takut jatuh. Nah, ini kita udah berdua udah lancar. Tadi kita sempat belajar dulu sampai bisa selancar.
Ini, tapi saya lagi capek makanya saya duduk aja gitu. Enak ya? Enak. Biar Rizky yang dorong. Udah, kita dorongin dulu pokoknya.
Hari ini kita belajar kira-kira nanti siapa yang jatuh duluan, apakah Sarah atau saya? Siapa yang
Nanti yang balapannya lebih kencang dan pemenangnya. Nah, ikutin terus ya di Weekend Getaway. Iya. Ayo, Ki, ke sana. Belok, maaf. Let's go. Wih, wih, wih.
Weekend kali ini saya dan Rizky bermain ice skating di Oasis Center Arena di Aeon, Jakarta.
Garden City. Tarif untuk ice skating sendiri ini sebesar 123.000 pada weekdays dan Rp150.000
Pada saat weekend. Harga tersebut sudah termasuk penyewaan sepatu seluncur ya. Dan di sini kita juga
Diwajibkan untuk memakai kaos kaki dan juga sarung tangan. Jadi jangan lupa ya.
Sambil pegangan ya. Sebelumnya, kami berdua tuh belum pandai bermain ice skating nih. Tapi
Tenang, di sini ada para instruktur yang bisa mengajarkan kalian cara dasar untuk bisa meluncur.
Di atas es. Dimulai dari kaki membentuk huruf V, kemudian angkat satu kaki maju diikuti kaki.
Yang satunya seperti berjalan biasa dan voila, lama-kelamaan kami berdua bisa meluncur. Walaupun
Belum terlalu lancar ya. Oh gitu, safety-nya adalah kita harus V, pelan-pelan melangkah. Kalau mau jatuh,
Langsung refleks harus megang lutut. Oh gitu. Kita coba lagi ya, Mas. Ya, namanya juga belajar gitu.
Kan? Tapi buat yang masih takut jatuh, tenang, bisa juga nih kita pakai alat bantu aja. Dengan memakai
Alat bantu yang lucu ini akan jadi lebih gampang untuk pemula belajar ice skating karena badan.
Kita bisa jauh lebih seimbang.
Jadi makin jago deh saya.
Tapi dari tadi Rizky ngebut banget.
Saya ditinggal mulu deh.
Makanya jangan sok jago deh.
Seneng ya Sarah ya.
Jahat emang dia.
Tapi kapok sih buat ngebut-ngebut kayak tadi.
Nih pentingnya kita memakai sarung tangan.
Jadi bukan karena kedinginan aja ya?
Lebih keamanan sih. Jadi bisa pakai.
Nah, setelah pakai.
Itu aman.
Baru deh kita bisa lanjut main.
Jadi kalau pakai ini bebas jatuh ya.
Jangan sampai ya.
Bukan jimat benar.
Jangan sampai jatuh lagi.
Cuman ya yang penting sudah terproteksi.
Setelah latihan dan mencoba berulang-ulang,
Akhirnya kami berdua bisa deh berseluncur dengan lancar.
Nah, balik lagi.
Kita udah di atas tadi.
Udah di outdoor.
Tadi kita udah dingin-dingin.
Sekarang kita mau cari yang ya.
Langit biru awan putih. Langit.
Biru awan putih.
Itu udah nunggu di belakang.
Warnanya gemes banget.
Mau lihat Jakarta dari ketinggian.
Pemandangan Cakung ya.
ketinggian enam puluh meter
Meter gitu.
yuk kita ikut
Harga tiket naik biang lala juga beragam nih.
Untuk weekdays dikenakan Rp55.000 per orang dan Rp66.000 untuk weekend.
Ada juga paket untuk couple seharga Rp165.000 dan family sebesar Rp330.000.
Pada saat mengantri,
Kami melihat ada yang unik loh.
Satu di antara 32 kapsul penumpang yang ada di sini dihiasi dengan balon, kue ulang tahun, serta ornamen lucu lainnya.
Ternyata bisa kasih surprise romantis untuk orang terkasih guys di sini.
Meskipun kita naik pada saat matahari lagi terik-teriknya,
Namun di dalam ini nggak kerasa panas kok, karena ada pendingin ruangan di setiap kapsulnya.
Di sini kita bisa melihat kecantikan kota Jakarta dari atas langit.
Dan tentunya, apalagi kalau bukan foto-foto.
Tiga kali? Iya. Kenapa kok sampai 3 kali naiknya?
Lah.

Kalau ke mall sini pasti naik ini terus.
Setelah lelah bermain, perut udah keroncongan nih.
Akhirnya kami memutuskan ingin makan bebek yang terkenal di kawasan banjir Kanal Timur.
Bakalan makan.
Kuat nih, kita mukbang satu ekor ini. Kita
Mukbang satu ekor bebek.
Langsung aja ya kita minta goreng ya.
Pakai pete nggak?
Pakai dong, ambil petenya, Ki. Pakai petenya satu ya.
Satu ekor, Mas.
Utuh gini bisa digoreng ya?
Nih, kayaknya mata Sarah udah berbinar-binar ya.
Karena uniknya, jadi kita tuh harus memilih bebek yang tergantung-gantung dan dijualnya per ekor.
Untuk harga satu ekor bebek goreng dibanderol seharga Rp250.000 dan bisa disantap sampai 5 orang.
Nah, ini dia nih bebek goreng jumbo kita datang.
Wanginya, sedep banget.
Untuk pelengkapnya tentunya kita pesan lalapan, pete goreng, tahu, dan tempe.
udah langsung aja kita ke bintang utamanya
Langsung kita Obrak-abrik ya. Aduh.
Mau duluan?
Asik. Nah, ini gentleman. Tuh, ah.
Tuh, mantap.
Dulu ya.
Coba Sar.
Kalau saya mau cobain pakai sambal, terus ditaruhin petenya di atas itu.
Pakai
Makan dulu sambil menikmati suasana BKT yang ramai banget di sini. Banget ya.
Lanjut makan lagi. Kita ketemu di Weekend Getaway minggu depan. Dadah! Habisin.

Kurang sih.

kalau di nabelin kan apa lagi dany
sampai jumpa di video selanjutnya